Presiden Joko Widodo menyampaikan pidatonya saat pembukaan KTT ASEAN GCC atau Gulf Cooperation Council.
Berbagai kesepakatan telah tercapai antara ke-16 negara anggota ASEAN dan GCC.
Di antaranya soal konflik di jalur Gaza dan membuka kerjasama yang lebih erat antar kedua organisasi.
Bagi Indonesia, selain mengikuti KTT, ada bonus kesepakatan tambahan kuota haji di tahun depan.
Konferensi tingkat tinggi antara negara-negara yang tergabung dalam GCC dan negara-negara ASEAN.
Yang tadi pagi sudah dibuka pada pukul 10 waktu Riyadh, hari ini siang hari waktu Riyadh sudah resmi berakhir.
Konferensi tingkat tinggi ini menandatangani beberapa kesepakatan antara negara-negara di kawasan ASEAN.
Dan negara-negara di kawasan Teluk.
Para pemimpin negara-negara ASEAN.
Dan GCC sepakat untuk menggelar pertemuan tingkat tinggi secara rutin selama 2 tahun sekali.
Rencananya pada tahun 2025 nanti, konferensi tingkat tinggi GCC dan ASEAN akan diselenggarakan di Malaysia.
Melalui keterangan persnya, Presiden Joko Widodo menyatakan yang dibahas dalam pertemuan ini.
Antara ASEAN dan GCC di bawah keketuaan Indonesia adalah bahwa.
KTT ini punya makna penting untuk menjalin kerjasama antara negara-negara ASEAN dan negara-negara di kawasan Teluk.
Kerjasama yang sudah baik ini harus semakin ditingkatkan karena terkait banyak peristiwa dunia.
Yang membutuhkan sumbangsih dari dan pemikiran dari negara-negara di kawasan Teluk maupun negara-negara di ASEAN.
16 negara ASEAN.
Dan GCC sepakat mengupayakan penghentian kekerasan dan membuka akses penuh dukungan kemanusiaan.
Dan menegaskan komitmen dua organisasi agar dua negara yang sedang berselisih ini bisa hidup berdampingan.
Untuk Indonesia sendiri, pertemuan tingkat tinggi ini sangatlah strategis.
Karena membahas berbagai kesepakatan, salah satunya Kerajaan Arab Saudi berjanji akan memberikan kuota haji.
Lebih banyak di tahun depan, yaitu hingga 20.000. Indria Nursanti, CNN Indonesia, Riyadh, Saudi Arabia.